Putusan Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat yang memenangkan perkara Partai Prima menimbulkan kontroversi di masyarakat.
Putusan yang mengakibatkan penundaan pemilu 2024 ini dianggap di luar ranah kewenangan pengadilan negeri.
Sejumlah pihak pun melakukan pelaporan pada Komisi Yudisial.
Karena kami menilai di dalam amar putusan tersebut yang telah kami peroleh dari SIPP Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Telah melampaui kewenangan mengadili Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Di mana kompetensi absolutnya itu lebih berwenang pada Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta.
Dan Badan Pengawas Pemilu Republik Indonesia atau Bawaslu.
Dan mengenai hasil pemilihan umum, kalaupun ada sengketa hasil pemilu itu ke Mahkamah Konstitusi.
Bukan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Tak hanya Kongres Pemuda Indonesia.
Pelaporan serupa juga dilayangkan oleh Koalisi Masyarakat Sipil untuk Transparansi Indonesia.
Yang diterima langsung Ketua Komisi Yudisial Mukti Fajar.
Jadi itu ada kekeliruan, artinya hakim kami nilai tidak profesional.
Karena tidak cermat membaca aturan yang ada di dalam undang-undang pemilu.
Dan dia juga tidak arif dan bijaksana. Kenapa?
Karena dalam mekanisme pemilu lanjutan dan juga pemilu susulan,
Yang ada di pasal 431 dan juga 432 Undang-Undang Pemilu itu.
Tidak dilakukan melalui.
Putusan pengadilan.
Tetapi itu dilakukan secara berjenjang yang diputuskan oleh KPU.
Laporan ini langsung ditangani oleh Komisi Yudisial.
Gayus menyatakan segera melakukan klarifikasi berjenjang.
Dan pendalaman secara bertahap terkait tindakan tiga hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Atas gugatan Partai Prima.
Ketua KY Mukti Fajar menyebut pihaknya akan berkolaborasi dengan lembaga lain terkait hal ini. Baik, saya akan jawab dulu tentang kasus
Bahwa sebelum itu kita melakukan eksplorasi.
Kita akan dengan berbagai macam metode.
Bisa dengan tadi misalnya minta klarifikasi.
Atau kita mencari data dan informasi dari berbagai lembaga terkait ya.
Jika memang kemudian ada indikasi atau dugaan-dugaan yang mengarah ke berbagai hal.
Ya, misalnya dengan KPK, dengan kejaksaan atau dengan siapa pun lah.
Sebelumnya Partai Prima melakukan gugatan pada KPU.
Karena partainya tak lolos verifikasi untuk menjadi peserta pemilu 2024.
Dalam putusannya 2 Maret lalu, Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Pusat
Memerintahkan KPU untuk tidak melaksanakan sisa tahapan pemilu 2024.
Maria Sarjana, Maria Oktober, Jakarta.